Partner. Bodoh bagiku untuk bekerja sendirian.
Tapi sekarang aku ingin kau membantuku.
Aku butuh uang, makanan, tempat kerja, dan tempat istirahat.
Aku butuh bukuku kembali.
Bisa kau mendapatkannya dari si bodoh itu?
Si gelandang Marvel.
Pria itu ada di kantor polisi.
Dia meminta untuk ditahan di sana sehingga dia bisa terlindungi darimu.
Griffin, publikasikan saja karyamu.
Dan mendapatkan apa?
Label dari salah satu penemuan paling tidak berguna di dunia menjadi tidak terlihat telah sangat membuat frustasi.
Aku ingin membuatnya dihargai.
Kita bisa melakukannya, Cam.
Ada hal-hal indah yang masih bisa dilakukan dengan kekuatan tidak terlihat.
Kau dan aku bersama.
Kita bisa melakukan semuanya.
Melakukan apa, Griffin?
Tidak terlihat sangat berguna dalam mendekati, mencuri, dan melarikan diri.
Aku bisa berjalan di sekitar siapa pun yang memegang senjata dan menyerang sesuka hati.
Oleh karena itu tidak terlihat sangat, sangat berguna dalam membunuh.
Tidak terlihat bisa membuat seseorang tak terkalahkan.
Membuat teror dan dominasi atas dunia. Burdok, kotamu, harus diperintah oleh pria tak terlihat ini.
Pria yang bisa memberi perintah dan membunuh mereka yang berani tidak mematuhi.
Kekuasaan teror yang hanya bisa ditawarkan oleh pria yang tidak terlihat.
Kau bilang tidak ada yang tahu aku ada di sini.
Kolonel Adye, polisi yang telah diberitahu oleh Dr. Kemp, telah datang ke rumah Dr. Kemp.
Dia terkejut melihat Dr. Kemp dipaksa menuruni tangga oleh kekuatan yang tampaknya tidak terlihat.
Kemudian Dr. Kemp dibuat jatuh dari tangga dan kaki tidak terlihat menginjak kaki kolonel.
Pintu dibuka dan seseorang pergi keluar.
Dr. Kemp, Dr. Kemp, apakah baik-baik saja?
Lumayan, tapi kita harus menghentikannya. Kita harus menghentikannya, Kolonel.
Hentikan siapa? Beritahu yang kau ketahui.
Pria tak terlihat, dia egois, sangat sangat mudah berubah dan tidak akan berpikir dua kali sebelum menyakiti.
Untuk melindungi dirinya dan mendapatkan apa pun, kita harus menghentikannya.
Tapi bagaimana? Dia tak terlihat.
Beritahu semua orang untuk mengunci rumah mereka. Pastikan tidak ada makanan yang dapat diakses olehnya.
Dan bawa anjing.
Anjing dapat merasakan pria tak terlihat, mencium baunya, dan ingat bahwa makanan yang sedang dikunyah terlihat darinya.
Dia perlu bersembunyi setelah makan.
Jadi teruslah mencari setiap tempat yang mungkin bisa dipakai bersembunyi.
Letakkan pecahan kaca di jalan.
Itu kejam, tapi dia ingin melepaskan teror ketakutan.
Teror ketakutan dia berpikir untuk membunuh semua orang.
Kami akan lakukan itu. Aku akan memanggil semua orang di departemen ini dengan segera.
Polisi pergi.
Ke seluruh kota memperingatkan orang-orang untuk tetap berada di dalam rumah dan mengunci pintu.
Sekolah berangkat lebih awal dan semua anak diminta untuk tetap bersama dalam kelompok yang aman.
Pecahan kaca diletakkan di jalan dan semua toko, departemen store tutup.
Pria tak terlihat itu pasti sangat marah karena malam itu dalam kemarahan yang meledak-ledak.
Menyerang Tuan Wicksteed, kepala pelayan Tuan Burdock.
Dia kesal ketika Tuan Wicksteed mengikuti tongkat yang tampaknya melayang di udara.
Agak jauh darinya.
Pria tak terlihat tidak berminat dengan hal seperti itu.
Keesokan paginya, Dr. Kemp menerima surat.
Kemp, kau telah sangat pintar.
Kau melakukan yang terbaik untuk membuatnya hampir mustahil bagiku.
Untuk mendapatkan makanan atau istirahat.
Tapi aku mendapatkan keduanya sekarang, aku mulai sebuah teror.
Itu dimulai hari ini.
Dimulai dengan seorang pria bernama Cam.
Beritahu pihak berwenang bahwa Dr. Kemp akan dieksekusi hari ini.
Beritahu pihak berwenang bahwa mulai hari ini.
Kota ini milik pria tak terlihat.
Biarkan mereka melakukan apa pun untuk menyelamatkanmu.
Tapi mereka tidak akan berhasil.
Aku harus memberitahu Kolonel Adie tentang hal ini.
Dan pastikan kau kunci semua pintu dan juga jendela rumah.
Tak lama kemudian.
Itu adalah Kolonel Adie.
Pelayanmu diserang dan ada sepucuk surat darinya.
Apa yang terjadi?
Pria tak terlihat?
Dr. K menunjukkan surat itu kepada Kolonel Adie.
Aku akan pergi ke kantor polisi dan membawa anjing-anjing.
Dr. Kemp menunggu.
Untuk sesaat tidak ada suara.
Dan tiba-tiba terdengar suara.
Pria tak terlihat sekarang mencoba masuk ke rumah Dr. Kemp.
Suara jendela pecah dan juga pintu dirusak terdengar.
Sampai kapak terbang ke dalam rumah.
Dr. Kem lari.
Lari menyelamatkan dirinya.
Dia berlari menuju kuta Burdock.
Dan dalam perjalanannya.
Setiap kali dia menemukan jalan kasar yang penuh dengan batu atau kerikil.
Dia berlari melewatinya.
Mengetahui bahwa jalan seperti itu.
Akan sulit bagi pria tak terlihat untuk dilalui dengan kaki telanjang.
Saat ini dia tiba di kota dan berteriak di jalanan.
Pria tak terlihat.
Pria tak terlihat.
Orang-orang mendengar Dr. Kemp.
Dan mengeluarkan tongkat untuk menyerang pria tak terlihat.
Pria tak terlihat mencoba menyerang Dr. Kemp.
Tetapi Dr. Kemp malah menangkapnya.
Tapi orang-orang marah.
Mereka marah pada pria yang telah mencuri, melukai, dan menyakiti.
Serta menakuti banyak orang selama beberapa bulan terakhir.
Kalian tidak perlu menyakitinya.
Polisi ada di sini sekarang.
Biarkan mereka lewat.
Dan kemudian tiba-tiba.
Perubahan aneh mulai terjadi pada tubuh pria tak terlihat itu.
Griffin menjadi terlihat.
Dia tidak mengenakan pakaian apa pun saat itu.
Jadi itu mungkin membuatnya kedinginan.
Atau mungkin formula itu sendiri mengandung racun.
Pria yang sekarang telah terlihat lagi.
Yang merupakan fisikawan terhebat di dunia.
Dia seharusnya dikagumi dan dicintai.
Orang-orang malah membencinya.
Tiga buku yang sangat diinginkan Griffin.
Ada bersama si gelandangan Marvel.
Yang sekarang menjadi pemilik penginapan.
Pria tak terlihat.
Polisi tidak bisa mengetahui uang itu milik siapa.
Mereka memberikan semua uang itu kepadaku.
Aku bersama pria tak terlihat selama berhari-hari.
Marvel tidak pernah menyebutkan tiga buku itu kepada siapa pun.
Buku itu disembunyikan dengan aman.
Karena dia menyimpan mimpi untuk mengungkap rahasianya.
Dan Marvel suatu hari nanti.
Dan ini adalah kisah sedih dari pria yang tak terlihat.
Fisikawan Griffin memiliki pikiran yang cemerlang.
Tapi dia tidak baik.
Hati.
Dan itulah sebabnya.
Alih-alih menemukan cara untuk menggunakan penemuannya yang luar biasa untuk membantu orang.
Dia memilih untuk menyakiti orang.
Dan itulah inti dari kehidupan.
Tidak ada, tidak ada pencapaian.
Tidak ada kesuksesan jika kesuksesan itu egois.
Jika tidak membuat kebaikan, cinta, dan kebahagiaan untuk banyak orang di dunia.
Pencapaian seperti itu hanya akan membawa bencana.